Mobil yang hanyut terbawa arus banjir susulan di kota Manado, Sulawesi Utara.
Ditemukan dalam kondisi terbalik dan tersangkut di Jembatan Taas, Lingkungan 3, Kota Manado pada Sabtu pagi.
Sebelumnya area ini sempat terendam banjir sedalam 2 meter pada Jumat.
Air yang mengalir dari lokasi tinggi mengakibatkan air berarus deras hingga mampu menghanyutkan mobil dari badan jalan.
Seorang saksi mata mengatakan warga sempat berupaya mengikat mobil tersebut dengan tali di pohon.
Namun tak berhasil, mobil malah terbalik dan kaca mobil langsung pecah akibat benturan yang keras di jembatan Taas.